Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Menyambangi salah satu kampung wisata unggulan di Kota Malang.
Yakni Kampung Heritage Kayu Tangan hari Minggu lalu.
Kampung ini menjadi salah satu dari 75 desa wisata.
Yang direkomendasikan Kemenparekraf untuk dikunjungi pada libur Lebaran nanti.
Kampung Heritage Kayu Tangan sendiri merupakan kawasan perkotaan.
Yang sudah dikenal sejak zaman kolonial, yakni tahun 19.
Kawasan ini juga dilengkapi dengan pusat edukasi membatik.
Zona foto, hingga pasar tradisional yang menjual kebutuhan sehari-hari hingga oleh-oleh.
Sandiaga Uno memprediksi akan ada 150 triliun perputaran uang.
Selama Lebaran di seluruh destinasi wisata di Indonesia.
Langsung mengecek kesiapan karena Malang ini akan membludak kunjungan wisatawannya.
Selain Kayu Tangan, Malang juga memiliki destinasi wisata lain yang masuk desa wisata terbaik.
Mengandalkan spot surfing yang tak kalah dari Bali.
Desa Baule ini disiapkan Kemenparekraf menjadi destinasi wisata internasional.
Di desa ini terdapat tiga pantai yang dikenal dengan singkatan Bowle.
Atau Pantai Bolu-Bolu.
Dan Lenggoksono.
Selain tempat surfing, desa ini juga memiliki air terjun unik yang terletak di tepi pantai.
Yaitu banyu anjlok.
Air terjun yang di dalamnya juga terdapat goa dan kolam alami di atasnya.
Memberikan perhatian yang lebih untuk pengembangan pariwisata berbasis masyarakat.
3 tahun berturut-turut Kabupaten Malang ini menghadirkan juara-juara nasional.
Sampai ada yang desa wisata Boonpring.
Dan Boonpring menang ASEAN.
Dan yang Pujon Kidul menang dunia, Pak ya.
Sandi menambahkan untuk saat ini jumlah kunjungan wisata naik 30%.
Dan ekonomi masyarakat di tempat wisata menjadi bagian terciptanya 4,4 juta lapangan kerja di tahun 2020.